Kita ke kasus lain, Kejaksaan Negeri Surabaya mengupayakan pemindahan penahanan tersangka Ahmad Dhani ke Surabaya untuk segera menjalani sidang perdana kasus dugaan pencemaran nama baik.
Hal ini dikarenakan Ahmad Dhani sedang ditahan di Lapas Cipinang, Jakarta Timur setelah dijatuhi hukuman 1 tahun 6 bulan penjara oleh Pengadilan Negeri Jakarta Selatan terkait perkara ujaran kebencian.
Kejaksaan Negeri Surabaya telah mengirim surat permohonan kepada Ketua Pengadilan Negeri Jakarta Selatan agar memindahkan penahanan tersangka Ahmad Dhani sepanjang melakukan sidang kasus dugaan pencemaran nama baik di Surabaya. Kalau si siapa ini menjalani putusan. Siapa lagi kan belum. Ah, gitu loh.
Surat penetapan hari sidang pertama juga telah diterima dari Pengadilan Negeri Surabaya, yaitu 7 Februari 2019. Selama satu tahun. Tuh kan ada. Ya, nanti bagaimana nanti penetapan dari Pengadilan Negeri Jakarta Selatan, nanti bagaimana hasil dari menjawab surat kami. Karena ini kan sekali lagi untuk mengefisiensikan waktu, tempat, dan sebagainya. Karena kan kalau setiap harus
Setiap minggu kita harus terbang ngambil ke Jakarta untuk anu terus kembalikan lagi kan, saya rasa nggak efisien. Anu.